Sepasang suami istri di Desa Banda Asri, Kecamatan Cangkuang, Kabupaten Bandung, terkena ledakan setrika uap di sebuah rumah yang juga beroperasi sebagai konveksi.
Sang suami tewas seketika, sedangkan sang istri menderita luka berat akibat terbental sejauh 10 meter.
sang suami tewas seketika sedangkan sang istri menderita luka berat akibat terbental sejauh sepuluh meter
ajis dan banda asri di desa banda asri kecamatan cangkuang kabupaten bandung terkena ledakan setrika uap di sebuah rumah yang juga beroperasi sebagai konveksi
Tahun tewas seketika karena pada saat kejadian dialah yang sedang menyetrika pakaian.
Sedangkan istrinya Nelly, 23 tahun, harus dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Soreang karena mengalami patah tangan dan kaki.
Terdengarnya terdengar ledakan keras sekali.
Terus saya kan ke sini, nggak ada orang. Yang ada cuma ibunya, ibu B, anu B, O situ ibunya meluk-meluk anak.
Yang terlempar sebelah sana itu, sebelah sana.
Bukan kompor gas, tapi adalah tabung untuk menyetrika tabung uap yang dibuat sendiri yang ternyata mungkin dia tidak stabil masalah uapnya.
Itu sehingga terjadi ledakan.
Korban sementara dua, yang satu meninggal dunia, yang satu masih dalam penanganan di Rumah Sakit Solo.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.